Sejauh ini sih saya tidak dapat penugasan untuk di pilkada ya. Saya justru penugasan saya itu kayaknya nih membantu orang-orang yang mau maju pilkada ini.
Ibu minta tugas, oke, sudah ada tugasnya.
Bobby pun merespon, bagus jika Ahok disebut-sebut maju di Pilgub Sumut. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bobby bilang, kontestasi Pilgub Sumut bukan perihal siapa lawan siapa. Saya pikir
Namun lebih kepada siapa yang ingin memajukan Sumatera Utara.
Pak, terkait Ahok, Pak, untuk maju ke sini. Ya, nggak apa-apa, bagus. Saya selalu sampaikan kita bukan mencari siapa lawan siapa ya.
Saya bukan, kita di Pilgub ini atau Pilkada di Sumatera Utara bukan siapa melawan siapa, saya sampaikan itu.
Ya, kalau memang untuk memajukan Sumatera Utara, siapa pun yang dicalonkan dari partai apa pun silahkan.
Sementara menyoal nama Ahok yang disebut sudah mendapat tugas dari partai, politisi PDI Perjuangan Chico Hakim mengungkap. Purnama, bayangin loh. Makanya saya bilang, udah ah.
Saya manggilnya Ahok aja dah. Hingga saat ini, PDI Perjuangan belum memberikan penugasan definitif kepada Ahok di Pilgub Sumut dan calon kepala daerah lainnya. Assalamualaikum
Memang belum ada kepastian dari PDI Perjuangan untuk bukan hanya Pak Ahok tapi juga untuk calon-calon kepala daerah yang lain.
Atau bakal calon kepala daerah yang sudah mendaftar, baik itu dari luar maupun dari internal.
Kami belum memberikan penugasan.
Yang definitif bagi siapa pun untuk maju di 545 pilkada seluruh Indonesia.
Merespon wacana Ahok yang maju di Pilgub Sumut melawan Bobby, Ketua DPD Gerindra Sumut tetap percaya diri.
Nama kadernya Bobby Nasution jadi calon potensial, apalagi keberhasilan Bobby sebagai wali kota Medan.
Kami sebetulnya bagus ya bahwa kemudian banyak tokoh tokoh nasional, misalnya Ahok juga katakanlah.
Pilihan bagi masyarakat Sumut kan menjadi lebih banyak gitu ya.
Tetapi tentu kami tetap sangat percaya diri Bobi adalah salah satu calon paling potensial.
Mengingat beliau sekarang sebagai wali kota Medan, untuk diketahui Medan itu hampir 20% pemilih di Sumut itu ada di Medan. 1,8.
Dan keberhasilan beliau di memimpin kota Medan itu dirasakan betul oleh masyarakat di Medan.
Sama dengan Gerindra, Partai Amanat Nasional sebagai salah satu parpol pengusung Bobby juga mengaku tidak takut muncul nama Basuki Tjahaja Purnama atau Ahok di Pilkada Sumatera Utara.
Kita, oh iyalah, masa kita takut dengan Ahok kan, enggak lah. Kalau di Jakarta mungkin Ahok kuat, kalau di Medan kan siapa tahu.
Kan ini baru nih wacana masuk narasi.
Dan belum ada juga kan keputusannya, apakah memang benar-benar Ahok masuk di sana.
Yang jelas di Medan itu sekarang calonnya itu.
Calonnya itu kan ada Bobi Nasution, ada Edi Ramayadi yang sudah keluar namanya nih.
Kemudian ini muncul lagi dari PDI Perjuangan kemungkinan Ahok gitu.
Ya, tentu kita merasa bergembira ada alternatif-alternatif, opsi-opsi yang akan kita dorong di Sumatera Utara.
Selain nama Ahok dan Bobi, sebenarnya sejumlah nama beken pun seperti Edi Rahmayadi.
yang merupakan gubernur sumatera utara dua ribu delapan belas dua ribu dua puluh tiga
Serta Musa Rajeksah yang biasa disapa Ijek.
Yang merupakan Wakil Gubernur Sumatera Utara 2018-2023 pun.
Tentu juga siap bersaing memperebutkan kursi Sumatera Utara 1.
Tim Liputan, Kompas TV.
PDI Perjuangan tampaknya sudah mulai ambil ancang-ancang.
Untuk melawan menantu Presiden Joko Widodo, Bobby Nasution di Pilgub Sumatera Utara 2020.
Bagaimana membaca peluang Ahok maju di Pilgub Sumut?
Kita bahas bersama pengamat politik dari Universitas Sumatera Utara, Bang Indra Fauzan.
Bang Indra, DPD PDIP Sumut kan udah meminang Ahok untuk maju.
Kemudian juga udah bilang siap nih untuk melawan dinasti politik.
Artinya bisa dibaca memang sengaja ya PDIP udah siap mau melawan Bobby?
Dilihat siap nggak siap, tentunya ini menjadi peluang PDIP ya.
Pertama karena mereka juga punya peluang untuk mengajukan kandidat sendiri dengan 21 kursi di Sumatera Utara.
Yang kedua, mereka tentunya harus mencari ya, mencari figur figur yang dianggap pantas atau seimbang dengan Bobi Nasution.
Karena bagaimanapun saat ini Bobi Nasution kan figur yang cukup menjual, sangat menjual lah di Sumatera Utara ini.
Sehingga PDIP saya rasa perlu menaikkan rasa kepercayaan diri mereka dengan mengusung nama nama yang mereka anggap potensial.
Karena apabila mencari di tataran lokal tentunya mereka akan agak kesulitan juga ya.
Karena yang muncul mungkin dari sementara ini kalau tokoh lokal mereka masih ada dari kader masih ada Pak Nixon Nababan ya.
Sehingga mungkin mereka perlu menaikkan rasa kepercayaan diri mereka untuk melawan.
Apa namanya, Bobi Nasution yang dianggap sebagai bagian dari.
Apa dalam tanda kutip ya, musuh yang harus dihadapi.
Karena kan ada perbedaan jalan politik antara PDI Perjuangan dengan keluarga besar Pak Jokowi.
Oke, tapi kalau misalnya memang nanti Ahok yang ditugaskan untuk di Pilgub Sumut, Anda membaca peluangnya melawan Bobby Nasution seberapa besar?
Ya kalau kita melihat apa namanya, pertama Sumatera Utara ini kan masyarakatnya sangat heterogen ya.
Dengan berbagai macam suku, yang terbesar adalah etnis Jawa, kemudian Melayu, Mandailing, Batak, dan lain sebagainya.
Nah, ini yang harus juga dilihat oleh PDIP sebagai sebuah tantangan bagi mereka.
Karena bagaimanapun karakteristik masyarakat di Sumatera Utara tentunya berbeda dengan karakteristik masyarakat di DKI Jakarta misalnya pada masa Pak Ahok berkontestasi di sana.
Kita bisa melihat di sini kemudian kan banyak faktor, misalnya tingkat pendidikan, tingkat ekonomi, karakteristik karakteristik itulah yang kemudian harus dilihat sebagai sebuah tantangan.
Yang kedua adalah Pak Ahok juga tadi belum pernah berinteraksi secara langsung ya.
Baik secara kebijakan, baik secara politik dengan masyarakat Sumatera Utara.
Bahkan kebijakan kebijakan beliau pun tidak ada. Bahkan ketika misalnya beliau menjadi komisaris pun tidak juga bersinggungan secara langsung.
Nah, inilah yang kemudian menjadi tantangan bagi PDIP.
Untuk meraih simpati masyarakat Sumatera Utara.
Saya rasa dengan mungkin kita tunggu saja, mungkin ada hasil survei yang mengatakan bahwa siapa yang akan menjadi kandidat paling kuat.
Saya rasa Bobi Nasution, Edi Rahmayadi pun saya rasa masih leading ya, lebih unggul dari suara Pak Basuki Cahayapurnama ya di Sumatera Utara.
Walaupun beliau mungkin secara ketokohan dianggap tegas, mungkin ya ditanggap pemberani dan lain sebagainya.
Belum tentu menjadi jawaban bagi penyelesaian persoalan persoalan yang ada di Sumatera Utara.
Oke, artinya kalau misalnya Ahok benar akan maju, siapa yang cocok diduetkan dengan Ahok biar bisa melawan Bobby?
Masih ada nama Edy Rahmayadi, Bang Ijek juga ada.
Kalau melihat komposisi duet ya, saya rasa dari keempat nama ini sangat berat rasanya untuk kembali didudukkan di nomor 2 ya, Mbak.
Karena kan Edi Rahmayadi petahana, Bobi Nasution sudah jelas dia bersikukuh ingin menjadi gubernur orang nomor satu.
Nah, paling memungkinkan mungkin Musara Jeksa ya, karena dia pernah menjadi wakil gubernur.
Tapi kan posisi dia Pak Musara Jeksa sekarang adalah ketua Golkar di Sumatera Utara, kemudian ada prestasi yang dianggap sangat baik ya, karena dia memenangkan Golkar di Sumatera Utara dengan 22.
Dan bahkan ada peluang mereka pun bisa mengusung kandidat sendiri ya tanpa berkoalisi.
Nah, ini apabila kita ingin melihat siapa kandidat kandidat yang akan menjadi wakil dari empat nama itu, kemungkinan kecil mereka akan saling berpasangan ya.
Tapi kemungkinan kecil juga akan banyak pasangan, misalnya empat calon yang akan bertanding misalnya.
Paling memungkinkan dua kandidat atau tiga kandidat yang akan bertarung di Sumatera Utara.
Golkar sendiri yang dikasih surat tugas ada dua, ada Bang Ijek, ada sama Bobby juga. Artinya akan salah satu di antara itu aja ya?
Dan saya rasa walaupun sudah ada surat tugas, mungkin angin sekarang agak berhembus kencang ke arah Bobi Nasution, mengarah ke situ.
Karena bagaimanapun dengan berpindahnya Bobi ke Partai Gerindra ini secara psikologis ada tekanan ya, tekanan psikologis kepada Golkar untuk segera menentukan siapa yang akan mereka dukung.
Walaupun sebenarnya Pak Musara Jeksa juga sudah bersikukuh ingin maju.
Tapi kan ada komunikasi komunikasi politik yang harus dilalui.
Kemudian juga mekanisme partai yang harus dilalui.
Sehingga saya rasa ketika surat tugas itu diberikan kepada Bobi Nasution dan Musa Rajekshah, ini adalah pilihan-pilihan yang paling realistis.
Dan faktanya saat ini Bobi Nasution sedang unggul ya, saya rasa ya sedang unggul.
Dalam apa namanya, karena beliau sekarang menjabat sebagai wali kota Medan.
Kemudian juga dilihat sebagai representasi dari kekuasaan saat ini.
Dan itu menguntungkan beliau secara hitung hitungan politik.
Anda melihatnya mungkin nggak kalau akhirnya Bobby tetap maju dari Gerindra, kemudian Ijek juga tetap maju dari Golkar, beda koalisi?
Kalau saya pribadi ya melihatnya agak kecil kemungkinan ya, Mbak ya.
Karena apa? Walaupun Golkar dalam tanda kutip bisa mencalonkan sendiri, tapi untuk apa namanya? Untuk menjadikan sendiri kendaraan sendiri.
Ini kan harus ada komunikasi komunikasi elit ya.
Intervensi intervensi elit mungkin akan terjadi di situ.
Makanya kita tidak bisa mengatakan bahwa PD Golkar akan bisa bermain sendiri.
Karena mereka berada dalam koalisi Indonesia Maju sekarang.
Pembicaraan antara ketua ketua umum juga akan menentukan ya apakah dominasi dominasi ini akan memberikan.
Intervensi-intervensi ini akan memberikan.
Ruang bagi Musara Jeksa untuk tetap berkompetisi melalui Golkar.
Makanya saya melihat agak kecil peluang Musa Rajekshah untuk bisa maju melalui Golkar.
Kecuali dia mungkin berani mengambil keputusan, tapi kan itu agak berat ya.
Karena komunikasi komunikasi harus tetap dibangun, dinamika dinamika politik juga akan mempengaruhi skema skema politik yang akan berlangsung di Sumatera Utara.
Tingkat elit ini akan mempengaruhi keputusan di tingkat daerah.
Oke, Bang Indra, tapi kalau untuk di Sumatera Utara, untuk peta politiknya dinamikanya sekarang gimana?
Apakah koalisi yang kemarin di Pilpres juga akan berlaku lagi nih di Pilgub Sumut?
Kemungkinan bisa saja seperti itu, tapi Koalisi Indonesia Maju kemungkinan besar akan bersatu kembali.
Dan saya melihat juga Nasdem dan PKB sepertinya sudah melunak ya.
Mereka bahkan mereka juga.
Sepertinya dalam pengamatan saya mereka cenderung ya mendukung Bobi Nasution dalam hal ini walaupun belum ada statement.
Tapi komunikasi komunikasi politik yang kita lihat dengan bahas mereka tidak mengeluarkan statement apa pun saat ini.
Mereka sepertinya punya kecenderungan akan bergabung ya.
Begitu juga dengan mungkin partai partai lain seperti mungkin bahkan ketika kita agak ini juga ya.
Agak melihat bahwa Bobi pun melalui.
Perwakilannya mengambil formulir juga di Partai Keadilan Sejahtera.
Nah, dengan perhitungan perhitungan seperti itu, maka apabila mereka betul betul mendukung Bobi Nasution.
Ini kan menjadi suara mayoritas di parlemen.
Dan apabila ada Golkar di situ dengan 22 kursi, ini akan lebih besar lagi.
Makanya kecenderungannya akan ada dua kandidat yang akan bertarung.
Dengan catatan PDIP juga akan mengusung kandidat mereka sendiri.
Bang Indra, kita kan tahu tiga besar di Sumut itu satunya Golkar, ketiga Gerindra, tengah-tengah PDIP.
Kalau tadi kata Bang Indra, kayaknya PKB Nasdem juga mulai melunak deh ke arah Bobby.
Kalau mayoritas semua mendukung Bobby, PDIP kuatkah melawan koalisi itu?
Ya, kita berkaca dari beberapa sejarah perpolitikan ya di Sumatera Utara ketika pilkada langsung ya.
Ada calon calon gubernur yang muncul dari bawah, dari atas seperti Effendi Simbolon di 2013.
Kemudian Mas Jarod ada di 2018, semuanya belum bisa mengalahkan calon calon lokal.
Nah, ditambah lagi beberapa faktor yang membuat Bobi sangat kuat saat ini.
Karena memang prestasi beliau mungkin ada beberapa hal pembangunan infrastruktur beliau di Kota Medan.
Saya rasa cukup membanggakan ya, sehingga bisa diviralkan.
Kemudian bisa menjadi bukti.
Keseriusan beliau misalnya, kemudian juga beliau kan juga jangan dilupakan menantunya Presiden Jokowi yang sedang berkuasa saat ini.
Kemudian ketika beliau mengambil keputusan masuk Gerindra, itu partainya Presiden Prabowo nanti.
Sehingga itu perhitungan perhitungannya yang harus dilihat.
Nah, apakah persoalannya PDIP mampu atau tidak, kita akan melihat seperti ini petanya.
Loyalis loyalis PDIP mungkin akan berhadapan dengan loyalis.
Loyalisnya Presiden Jokowi ataupun mereka dulu yang berhadapan dengan dalam pemilihan presiden dan legislatif.
Oke, Bang Indra, artinya kalau siapa pun nanti yang maju kita anggap Bobby, Ahok, kemudian ada Ijek dan juga Edy Rahmayadi.
Apa PR yang harus mereka perhatikan untuk menggayat hati warga Sumut?
Ya, kalau sebenarnya banyak persoalan di Sumatera Utara ini ya Mbak Cindy ya.
Misalnya seperti infrastruktur ya. Infrastruktur ini bukan sesuatu yang baru lagi.
Terkait dengan isu isu infrastruktur, misalnya terkait dengan jalan provinsi ya.
Yang selalunya mengalami kendala. Kemudian yang paling penting adalah persoalan persoalan koordinasi antara pemerintah provinsi dengan daerah.
Nah, selama ini ya kita bisa melihat beberapa tahun yang lalu terkadang ada terkendala komunikasi antara pimpinan gubernur dengan pimpinan daerah.
Bahkan mungkin waktu itu Pak Edi juga berkonflik kan dengan beberapa bupati.
Kemudian juga adalah persoalan korupsi ya.
Korupsi yang selalunya menjadikan Sumatera Utara ini sebagai daerah yang sangat rawan ya terkait dengan korupsi.
Makanya masyarakat mungkin apabila nanti memilih mereka cenderung akan melihat siapa sih kandidat kandidat.
Yang bisa lebih meyakinkan untuk menyelesaikan persoalan persoalan Sumatera Utara, persoalan ekonomi, kesejahteraan masyarakat.
Walaupun dalam beberapa tahun belakangan ini.
Tingkat kemiskinan juga turun, pengangguran juga turun, tapi itu adalah tantangan tantangan yang cukup berat.
Karena bagaimanapun apabila terjadi, apabila salah memilih pemimpin juga berbahaya bagi Sumatera Utara.
Baik, kita lihat nanti siapa saja akhirnya maju, apakah PDIP jadi menurunkan Basuki Tjahaja Purnama.
Terima kasih Bang Indra Fauzan, pengamat politik dari Universitas Sumatera Utara.